Hingga saat ini, 18 kloter jemaah haji telah kembali ke tanah air melalui debarkasi Surabaya.
Total 8.076 anggota jemaah telah dipulangkan ke daerah asal masing-masing.
Setiba di Asrama Haji Debarkasi Surabaya, jemaah haji pun harus melalui screening COVID-19 sebelum dipulangkan ke daerah masing-masing.
Hingga kloter 18, 35 anggota jemaah haji terkonfirmasi positif COVID-19.
Jika di rata-rata setiap kloter haji ada dua anggota jemaah yang positif COVID-19.
Menurut Sekretaris PPIH Debarkasi Surabaya, Abdul Haris,
PPIH Debarkasi Surabaya tidak ingin kecolongan dengan melakukan tes swab antigen hanya terhadap yang bergejala.
Jemaah haji yang positif COVID-19 ini teridentifikasi melalui tes antigen yang menyeluruh pada jemaah.
Jadi jamaah kita akan
Tidak ada kewajiban PCR test atau swab antigen di Arab Saudi ketika pulang.
Karena itulah kita lakukan pengetatan di debarkasi.
Kenapa? Karena ketika berangkat itu jamaah kita PCR test.
Maka pulang yang nanti kembali ke kabupaten kota atau ke rumah masing-masing kan banyak tamunya.
Jadi itulah yang kemudian kesepakatan kita melalui instruksi Gubernur Jawa Timur.
Pada saat rapat koordinasi bersama dilakukan seluruhnya 100%.
Menurut epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo,
Langkah perlindungan yang telah dilakukan pemerintah Provinsi Jawa Timur sudah tepat.
Meski di Arab Saudi tidak diwajibkan tes antigen ketika akan kembali ke Indonesia,
Jemaah secara keseluruhan akan dites swab setiba di Indonesia.
Jawa Timur sejak awal sudah tepat polisinya.
Yaitu dengan melakukan semua jemaah haji yang datang dites.
Yang punya gejala ILI ya, influenza like illness, itu PCR test. Ya.
Kalau positif ya tentu nanti harus mendapatkan penanganan lebih lanjut dalam hal isolasinya.
Kemudian yang antigen test juga gitu, kalau dia positif langsung lanjut PCR test. Ya.
Yang positif ya tentu ada mendapatkan perlakuan lebih lanjut.
Jemaah yang positif tersebut.
Telah dipulangkan ke daerah asal untuk menjalani isolasi terpadu.
PPIH juga telah bekerja sama dengan Dinas Kesehatan Kabupaten Kota.
Untuk terus memantau jemaah yang melakukan isolasi mandiri.
Agar tidak menularkan kepada keluarga atau kerabat yang biasanya mengunjungi jemaah haji yang baru pulang.
Ardia Putri, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.